Apa yang sudah dilakukan pihak kepolisian untuk menyelidiki kasus penyiraman air keras yang menimpa Novel Baswedan perlu dihargai.
Namun setelah sekian bulan, publik terus menagih kapan pelakunya bisa tertangkap.
Gong untuk mengangkat kembali wacana pembentukan TGPF kembali mencuat.
Bukan untuk meminimalisasi peran polisi, justru kapasitasnya untuk membantu pihak kepolisian mengungkap kasus ini.
Dan untuk membahas topik kami malam ini sudah ada di studio Julius Ibrani, penggiat anti korupsi dari PBHI, Benediktus Bambang Nurhadi, anggota Kompolnas, dan nanti akan melalui telepon Kombes Polisi Argo Yuwono, Kabid Humas Polda Metro Jaya.
Selamat malam Bapak Beni dan juga Mas Julius.
Saya coba ke Pak Benny dulu dari Kompolnas. Pak Benny, kalau tadi itu kan tanggal 24 terakhir ada update ya, mungkin Mas Juli sudah tahu, media sudah tahu.
Dari pihak Polda merilis kembali sketsa wajah setelah sebelumnya tanggal 31 Juli Kapolri.
Juga merilis. Ada yang mengatakan ini angin segar, tapi ternyata mentah lagi nih, melempem lagi gitu ya. Masyarakat masih bertanya-tanya.
Kembali lagi ke sketsa, tidak ada data yang sahih yang benar-benar bisa membuat masyarakat puas.
Kinerja sudah hampir 6 bulan dari pihak kepolisian. Bagaimana Anda menyikapi hal ini?
Jadi ada pengaduan dari Amnesty Asia. Kebetulan untuk klarifikasinya saya masuk sebagai komisioner yang melakukan.
Klarifikasi kepada penyidik.
Jadi kalau kami melihat dari penyidikan ya, bahwa penyidikan ini sudah sesuai karena sudah memasukin masuk seperti scientific investigation.
Dan mendapat bantuan atau support dari polisi federal Australia.
Cuma memang ada hal-hal yang tidak pernah terungkap di publik ini. Sekarang saya buka deh.
Nomor satu, TKP-nya itu berantakan waktu penyidik datang. Sudah kacau.
Jadi barang-barang itu semua ditaruh di depan rumah korban. Di depan rumah.
Di depan rumah korban itu kan kosong terasnya.
Itu ada tiba-tiba ada meja, ada barang-barang bukti semua di situ.
Gelas kalengnya di situ, botolnya yang dianggap botol isinya, pakaian yang dipakai korban, semua ada di situ.
Kedua, ada saksi yang melihat di dalam kegelapan jarak 10-15 meter.
Yang dia meyakini wajahnya ini adalah wajah yang ada di Facebook, dia bilang.
Ternyata alibinya orang itu ada di daerah mana, di daerah mana, begitu banyak orang.
Jadi yang sudah dilakukan oleh penyidik itu menurut kami ya sudah sesuai koridor.
Dengan radius 1 km diperiksa. CCTV udah berapa ratus CCTV.
Sekeliling situ semuanya.
Semua yang ada di situ sudah diperiksa.
Ada satu lagi yang mungkin kendala yang juga harus diketahui.
Jadi yang ketiga adalah tidak korporatifnya korban terhadap penyidik.
Misalnya ada banyak hal-hal yang sifatnya seperti teka-teki.
Jadi polisi ini menyidik berdasarkan mulainya dari seperti teka-teki.
Jadi seperti itu kan.
Jadi kalau misalnya ada sketsa yang sudah ditimbulkan ini sudah kerja yang bagus sekali.
Tinggal profiling aja nanti kan.
Pak Benny, tapi memang seharusnya polisi bisa mengungkap teka-teki tersebut?
Loh, sekarang gini, ini kan tadi saya sudah bilang.
Tentunya ya tidak ada ketentuan.
Nggak ada bukunya, buku mana itu yang mengatakan.
Ada satu peristiwa yang sudah baru bisa terungkap oleh polisi Amerika 11 tahun.
Bukannya maksudnya saya membela.
Kalau memang polisi tidak bertindak tidak profesional.
Kami Kompolnas akan menindaklanjuti.
Kita bisa merekomendasi diperiksa ke Propam.
Kalau ada indikasi pidana bisa kita dorong untuk pengadilan.
Jadi kita nggak main-main untuk masalah ini.
Ini masalahnya kan masalah serius.
Yang menarik tadi Pak Benny ada tiga variabel alat bukti dan juga TKP sudah banyak terkontaminasi.
Tidak lagi sesuai dengan fakta. Langsung coba ke Mas.
Mas Julius melihat sebenarnya tiga variable ini bisa mempengaruhi kinerja polisi tidak dalam mengungkap kasus ini?
Kalau dibilang mempengaruhi ya bisa saja.
Tapi kita harus lihat latar belakangnya juga gitu.
Mengurai peristiwa Novel itu tidak bisa hanya mengurai peristiwa ketika dia disiram.
Karena kami pun dari masyarakat sipil menggali informasi ya bahwa persiapannya itu panjang.
Dua atau tiga sebelumnya.
Beberapa orang di TKP juga menyatakan bahwa ada orang orang yang tidak dikenal.
Bolak-balik, memantau dan melihat-lihat.
Oleh karena itu kita tidak heran si pelaku tahu betul apa kegiatan Novel Baswedan.
Bahkan ketika sholat subuh dan jamnya jam berapa dia jalan.
Jadi kalau kita hanya mengurai ya peristiwa tadi malam saja ya tentu akan mengalami kesulitan.
Dan soal TKP yang berantakan justru kami mempertanyakan gitu.
Mengapa lebih sigap yang memberantakan TKP daripada lebih sigapnya aparat penegak hukum?
Harusnya aparat penegak hukum tahu profil siapa Novel Baswedan ketika sudah terjadi.
Langsung menyelamatkan TKP dan membuat polis lain segala macam.
Tapi itu hal yang sangat teknikal sekali ya, Mas Yuda.
Yang menjadi konsentrasi kami adalah bagaimana bisa.
Ini perbandingan yang paling atau analogi yang paling mudah gitu.
Bagaimana bisa investigasi yang dilakukan media massa itu lebih cepat daripada yang dilakukan oleh kepolisian.
Saya sepakat dengan Pak Benedik, memang tidak ada jangka waktu dalam kerangka pro justisia, penyelidikan dan segala macamnya.
Tetapi kita bisa melihat, masyarakat bisa menilai.
Bagaimana kinerjanya didahului oleh media massa yang bahkan bukan penyelidik yang resmi dan bukan aparat penegak hukum.
Dan ketika dirilis, itu sudah dirilis berapa bulan yang lalu di bulan Juli.
Dan ternyata agak-agak mirip juga keterangannya. Nah,
Tentu kami mempertanyakan apakah kesulitan, betul-betul kesulitan yang dihadapi.
Lalu kenapa media massa tidak mengalami kesulitan itu?
Itu yang pertama.
Yang kedua juga, jangan-jangan memang ada kepentingan yang terselubung.
Kita sudah tahu beberapa peristiwa yang melibatkan Novel.
Dia sudah berapa kali diserempet, ditabrak di motornya.
Itu bukan sebuah peristiwa yang tidak ada kepentingan lain.
Kita tahu ada kepentingan besar di balik itu.
Utamanya saat ini Novel Baswedan ya.
Mencuat namanya ketika dia memegang perkara yang namanya mega korupsi KTP elektronik.
Sehingga dia harus dikonfirmasikan apakah keterangan yang diambil oleh saksi dipalsukan segala macam.
Dan dia dihadirkan di persidangan.
Dan tentu ini adalah sebuah konteks yang tidak bisa dipisahkan dari peristiwa penyiraman itu.
Dan kita sudah melihat hasilnya hari ini apa?
Novel tidak bisa lagi menyentuh berkas berkas KTP elektronik.
Tidak bisa lagi terlibat dan bahkan berkontribusi mendorong pemeriksaan KTP elektronik.
Dan itu ya sudah dampak yang bisa kita lihat secara nyata gitu.
Saya coba ke Pak Benny lagi.
Pak Benny, tadi Anda sepertinya skeptis ya kalau misalkan kasus ini akan lama gitu ya.
Kalau Anda tadi memberikan analogi kasus di Amerika bisa 11 tahun.
Lalu bila kasus ini begitu lama, bagaimana membuat masyarakat setidaknya memiliki sebuah kepastian ke depannya gitu?
Sebetulnya bukannya bahwa penyidikan ini akan lama.
Tidak seperti itu.
Tadi kan saya bilang salah satu faktornya adalah tidak kooperatifnya korban.
Lebih bicara kepada pers atau wartawan daripada kepada penyidik seperti itu misalnya.
Hal hal ini kan semuanya kita buka aja.
Karena juga Kapolri kan sudah bilang, coba KPK kalau mau ikut masuk sebagai penyidik supaya bersama-sama.
Sudah terbuka kan?
Kenapa tidak ditanggapi secara positif seperti itu?
Tapi yang
terima kasih pak
Alasannya selalu kan bukannya KPK yang punya urusan ini.
Orang-orang pinggirnya nih yang minta bilang, coba buka tim independen seperti itu kan.
Ini kan sebetulnya ketua KPK bilang nggak perlu dulu tuh.
Tapi yang bilang kan kiri kanan nih yang ngomong nih untuk tim independen seperti itu.
Saya sih tidak istilahnya tidak bertentangan.
Kalau memang mau dibuat tim independen silakan saja.
Kalau memang kepentingannya menganggap bahwa hal itu bisa mengungkap.
Ya tentunya kalau ada tim independen ya.
Para mantan itu ya jangan ikutlah.
Atau YBLHI jangan ikut juga.
Yayasan Lembaga Bantuan Hukum nggak boleh ikut juga.
Kasih yang benar-benar independen.
Namanya aja tim independen.
Tunjuk orang-orang independen.
Tapi jangan ada yang mantan-mantan ini, yang mantan yang mau diperiksa ikut.
Terus ada Yayasan Lembaga Bantuan Hukum ikut.
Tidak independen nanti.
Lalu kalau Mas Julius sendiri melihat seberapa penting sih tim independen saat ini?
Untuk mengungkap kasus ini?
Satu hal ya.
Sekaligus saya konfirmasi juga.
Kenapa Novel Baswedan kemudian bercerita kepada publik dan bercerita kepada media?
Bahwa informasi yang dia dapat.
Mengenai siapa-siapa yang terlibat.
Hingga kemudian diduga kuat ada perwira kepolisian.
Yang berpangkat bintang.
Di belakang penyiramannya dia.
Karena dia dapatkan di posisi terakhir.
Jadi sebelumnya sudah disampaikan.
Kan diduga kuat begitu.
Ini sudah disampaikan kok.
Dan orang-orang yang menyampaikan.
Yang memberikan informasi ini adalah orang-orang dalam lingkup penegakan hukum di Indonesia.
Kalau Novel sebagai orang terakhir yang tahu.
Bahwa ada pihak-pihak yang terlibat di internal.
Yang menyebabkan tidak objektifnya pemeriksaan atau pencarian.
Yang menyebabkan tidak independensinya.
Tidak ada independensi dari pemeriksaan.
Itulah kenapa alasan yang kita dorong adalah.
Pembentukan tim gabungan pencari fakta.
Nah, di situlah saya mengiakan yang Pak Benedik jelaskan.
Saya sepakat sekali, Pak.
Yang namanya tim independen jangan berkepentingan.
Seumpama misalnya saya pun sebagai pengacaranya ya.
Ya tentu saya tidak boleh masuk dalam tim TGPF.
Karena saya konflik kepentingan.
Itu saya sepakat sekali.
Siapa yang harus masuk di sana adalah orang-orang yang justru.
Ya, berposisi objektif dan independen.
Terkait dengan pemeriksaan.
Dia bisa akademisi.
Dia bisa ahli dalam perkara pidana dan lain dan lainnya.
Nah, sekaligus juga tidaklah boleh ada terlibat pihak dari kepolisian.
Dan atau dari KPK.
Dan di situlah independensi diuji.
Karena dua hal ini.
Dan kedua independensi yang hilang dari pemeriksaan.
Terlebih lagi setelah Novel membuka keterangannya bahwa ada dugaan kuat.
Terlibatnya perwira tinggi kepolisian berpangkat bintang.
Ya, perbincangan kita hentikan dulu.
Karena akan commercial break.
Nanti kita akan berbincang lagi.
Seberapa urgensinya TPGF?
Kemudian seperti apa sih bentuknya nanti ke depannya?
Dalam mengungkap kasus penyerangan terhadap Novel Baswedan.
CNN Indonesia Prime News segera kembali.
Tetaplah bersama kami.
Ya, Anda masih di CNN Indonesia Prime News.
Dan kita masih akan berbincang dengan dua narasumber kami.
Julius Ibrani, penggiat anti korupsi dari PBHI.
Dan Bapak Benedikus Bambang Nurhadi.
Atau biasa dipanggil Pak Benny ya.
Pak Benny dan Mas Julius, tadi yang menarik adalah.
Ternyata media sudah terlebih dahulu nih mengungkap ilustrasi ataupun sketsanya.
Kalau saya tadi sempat membaca.
Kapolri memberikan statement 31 Juli.
Kemudian ternyata di hari besoknya muncul.
Di harian surat kabar lain.
Sebuah sketsa wajah.
Dan ternyata sketsa wajah itu sama dengan yang dirilis Kapolda.
Kemarin tanggal 24 November.
Lalu Anda sendiri melihat seperti apa ini?
Kenapa tiba-tiba tadi Anda sempat mengatakan.
Lebih dulu media mendapatkan informasi yang akurat.
Bahkan bisa jadi mereka bisa merilis hal tersebut.
Tapi kenapa Kapolda sendiri baru merilis kemarin?
Apa yang Anda lihat di sini?
Satu, ini soal momentum ya.
Secara fakta di lapangan.
2 minggu mundur sebelum kejadian.
Sebetulnya banyak orang yang melihat.
Muka-muka atau wajah-wajah asing ini berkeliaran.
Dan memantau rumah Novel Baswedan.
Artinya sebetulnya banyak saksi yang bisa diperiksa.
Dan itu juga dikonfirmasi oleh Pak Tito ya.
Ketika menyatakan telah memeriksa lebih dari 52.

Dan sebetulnya itu kita bisa bilang.
Artinya banyak keterangan yang bisa digali gitu.
Tidak heran media ketika menurunkan timnya.
Untuk menginvestigasi dan menggali informasi.
Langsung mendapatkan satu gambaran sketsa.
Yang terang benderang dan sama belakangan ini.
Nah, yang justru menjadi catatan di sini.
Adalah soal momentum kapan penyidik ya.
Mengeluarkan sketsa wajah itu.
Ketika Kapolri mengeluarkan itu, Pak Tito.
Kita tahu betul beberapa hari sebelumnya.
Ada pernyataan dari Presiden Joko Widodo.
Yang menyatakan untuk serius.
Pengusutan dari kasus penyiraman terhadap Novel Baswedan.
Barulah dirilis wajah itu.
Nah, belakangan juga.
Kita tahu momentumnya apa sekarang.
Seketika dimunculkan lagi sketsa-sketsa wajah itu.
Nah, artinya apa?
Kita bisa melihat.
Ada sesuatu yang janggal.
Ketika prosesnya justru lebih lambat.
Bisa diduga kuat ini bukan.
Sebuah kasus yang prioritas.
Atau bisa diduga kuat bahkan ini.
Ada kepentingan lain.
Untuk sengaja tidak memproses secara.
Cepat dan secara tegas gitu.
Nah, yang harus dijaga di sini.
Justru adalah legitimasi publik.
Terhadap kinerja penyidik itu sendiri gitu.
Penyidik tentu punya prosedural.
Yang tidak seperti media.
Ada rekonstruksi yang panjang.
Tetapi harus dijelaskan kepada publik.
Mengapa gerakan ini begitu lambat?
Jika dibandingkan dengan media.
Kalau kita lihat mungkin maaf Mas Julius.
Dirilis tanggal 1 Agustus.
Oleh koran Tempo.
Terduga pelaku penyiraman.
Kemudian kemarin Kapolda juga merilis.
pada tanggal dua puluh empat november dua ribu tujuh belas
Said Wajah yang juga diduga.
Sebagai pelaku penyerangan.
Juga alis matanya seperti itu. Dan tadi banyak sekali saksi yang sudah diwawancarai.
Untuk mendapatkan informasi terkini.
Terkait keterlibatan mereka.
Anda melihat tadi.
Kalau tadi Mas Julius bilang.
Tidak ada prioritas terhadap penguapan kasus ini.
Kemudian juga ada agenda lain.
Kalau Pak Benny melihatnya seperti apa ini?
Kalau Mas Julius kan agak asumsinya.
Ke arah politik lah kira-kira.
Jadi saya kembalinya.
Koridor saya nggak ke situ lah. Jadi.
Kalau pengungkapan oleh penyidik.
Kalau wartawan mungkin ya.
Beda nilainya lah.
Dalam arti kata.
Yang nomor satu tadi kan sudah dijelaskan.
Dan mungkin ada lebih sifat ke.
Dalam tanda kutip komersilnya atau.
Pro justisia nggak sembarangan.
Ngasih sketsa ke orang.
Setelah itu ditindaklanjuti.
Dengan tindakan lebih mendalam kan.
Kalau dibilang prioritas ini.
Kayak satu lagi tadi contoh.
Bahwa ada pertanyaan.
Atau ada wartawan disampaikan.
Bahwa ini ada jenderal terlibat.
Tidak saja dilindungi oleh Polri.
Tapi dilindungi oleh rakyat Indonesia.
Jadi nggak usah teka-teki.
Penyidik juga udah nanya.
Siapa itu jenderalnya?
Nanti aja kalau sudah TSK-nya ketangkep.
Dengan statement Anda yang mengatakan bahwasanya.
Korban sendiri tidak kooperatif.
Anda melihat sebenarnya.
Korban yang tidak kooperatif itu.
Tentunya kan kalau ada satu peristiwa.
Yang memang harus akan diungkap, ya tentunya kan pendapat.
Masukan-masukan yang dari si korban.
Sebagai pintu masuk penyidik.
Menindaklanjuti peristiwa tersebut.
Kayak misalnya dia bisa bercerita, mungkin tadi kalau Pak Julius bisa cerita.
Mengenai orang-orang yang mungkin pernah mengancam dia.
Atau ada orang-orang yang memang mau.
Menyingkirkan dia seperti itu.
Itu kan sangat sangat penting sekali.
Informasi seperti itu.
Untuk ditindaklanjuti oleh penyidik.
Hal-hal seperti itu yang tidak diperoleh oleh penyidik.
Penyidikan ini mulai dengan suatu teka-teki.
Dengan adanya profiling sketsa.
Kalau dilihat dari mulainya bukan titik nol.
Mulainya dari minus.
Kalau 0 kan tinggal 1, 2,
Ini nggak minus ke nol dulu kan, nol baru ke atas. Ya kalau Mas Julius sendiri juga dari minus.
Bahkan ya, bukan 0.
Tadi kata Pak Benny.
Kalau mungkin Anda melihat.
Ada 60-an saksi.
Kemudian juga CCTV.
Bahkan minta bantuan dari Australian Federation.
Untuk melakukan identifikasi.
Bagaimana mengungkap kamera-kamera CCTV tersebut.
Anda melihat memang progresnya seperti ini ya kalau dari pihak Anda sendiri? Ya tentu lagi-lagi ya.
Di dalam internal kepolisian.
Karena ini kaitannya dengan pro justisia.
Tetapi pada akhirnya ujungnya.
Sebuah sketsa yang mirip yang sama.
Tentu publik akan memberikan legitimasi.
Yang kurang baik kepada Polri.
Jika misalnya melemparkan.
Kecepatan proses pencarian itu.
Pada misalnya hal-hal yang administrasi.
Ya, kami kan punya administrasi.
Panjang seperti ini, jadi agak lama.
Loh, tentu ini menjadi pertanyaan.
Masa administrasi seperti ini menghambat.
Dan membuat lebih lambat.
Daripada media yang mencari.
Nah, ini justru menjadi pertanyaan besar.
Coba kita bandingkan dengan kasus-kasus yang lain.
Memang secara doktrin.
Di dalam hukum pidana tidak boleh ada yang namanya analogi.
Tetapi ada kasus kasus lain.
Misalnya kasus di.
Adalah kasus pidana lain yang alat buktinya.
Atau petunjuknya adalah CCTV.
Seketika dia tertangkap.
Meskipun para pelakunya sudah pindah pulau, bukan.
Di Pulau Jawa. Gitu. Dan ada kasus-kasus yang lain yang juga mirip.
Belum lagi kita bicara.
Saya sepakat dengan Pak Benedik.
Kita tahu dan Densus 88.
Milik Indonesia memiliki kemampuan itu. Gitu.
Tidak kemudian berkoordinasi.
Meminta bantuan Densus segala macam.
Yang bahkan bisa mengidentifikasi.
Terduga loh Mas Yud, bukan tersangka.
Tapi terduga teroris.
Yang bahkan masih jauh dari proses pro justisia dan itu bisa.
Ditangkap di lubang tikus sekalipun ya.
Tanda kutip seperti itu.
Makanya menjadi pertanyaan kami.
Mengenai informasi yang dimiliki oleh.
Saudara Novel Baswedan sendiri.
Tentu ketika dia memberikan laporan.
Karena dia menerima sebuah informasi.
Bukan menerima bukti.
Kemudian menyampaikan kepada penyidik.
Karena ada hukum pidana yang mengikat di situ.
Ketika dia memberikan keterangan.
Menyampaikan sebuah laporan.
Tanpa didukung oleh alat bukti.
Dia bisa diancam oleh pidana.
Memberikan laporan atau informasi palsu.
Dia sendiri tidak memegang yang namanya alat bukti itu sendiri. Nah.
Itulah kenapa yang didorong dari awal.
Kepada lini-lini atau instansi lain.
Atau bahkan seperti misalnya Densus 88.
Dalam melakukan investigasi.
Polisi kita bisa mengurai.
Bahkan kasus-kasus yang susah.
Yang sudah puluhan tahun gitu.
Tetapi mengapa dalam hal ini kita tidak melihat progresivitas yang demikian?
Nah, itu menjadi pertanyaan besar.
Saya coba ke Pak Benny.
Pak Benny, kalau kemarin Kapolda sendiri menyatakan bahwasanya.
Memang butuh administrasi yang panjang ya.
Untuk meminta bantuan dari Australia Federation.
Untuk memberikan investigasi juga.
Ada 167 bahkan penyidik yang dilibatkan.
Tadi CCTV juga hal yang nggak gampang.
Bahkan dibilang kayak lubang tikus susahnya.
Kalau Anda melihat sendiri seperti apa sih?
Apakah memang kita perlu sampai bantuan?
Untuk melakukan investigasi.
Tidak percaya juga dengan kepolisian dalam negeri sendiri.
Meskipun ada 160 lebih penyidik.
Kalau tadi contohnya memang data empiriknya berbeda.
Tapi kalau.
Kalau hal seperti ini kan.
Memang yang tadi.
Hal hal yang dibutuhkan.
Untuk satu scientific itu ya.
Kalau dilihat sih.
Keseriusan untuk melakukan.
Dengan data yang minim.
Bukan baru ini aja.
Ini sudah di.
Dilakukan dari.
Sejak.
Berapa? 200 hari.
Hari sebelumnya memang sudah dijalankan.
Karena gini ya.
Ini kembali lagi nih.
Penyidikan itu biayanya.
Mungkin tahu lah.
Mungkin Anda tahu kan?
Kira-kira berapa lah itu biaya?
Seperti yang sekarang ini.
Yang sudah melibatkan.
Terus terang aja nih menyangkut.
Biaya besar juga loh.
Nggak sembarangan ini.
Mas Julius juga bilang.
Ada prioritas utama terhadap pengungkapan kasus.
Kalau pendapat Bapak tadi bilang.
Banyak budget pasti akan dikeluarkan.
Apakah memang akan jadi berpengaruh nih?
Kalau misalkan melihat kasus ini.
Melibatkan banyak pihak, ada 167 penyidik.
Kemudian anggarannya juga pasti akan membengkak.
Apakah juga akan membuat kasus ini
Tidak terlalu menjadi prioritas?
Sebetulnya ya tidak bisa dikatakan bahwa.
Satu kasus prioritas atau tidak.
Tekanan anggaran, enggak juga.
Nggak seperti itu.
Intinya nggak seperti itulah.
Cuman ya istilahnya.
Untuk mengungkap ini ya sudah berjalan.
Jadi kalau memang kita mau mengungkap.
Kita ungkap seluruhnya aja bahwa memang tidak ada hal yang disembunyikan, tidak ada hal.
Atau kira-kira ada invisible man di belakang.
Kalau memang bisa diungkap.
Dari keterangan dari korban.
Ini kan kalau kata Pak Mahfud kan bukan bukti.
Ini kan petunjuk.
Yang bisa dikaitkan dengan bukti.
Atau saksi keterangan saksi lainnya.
Seperti itu kan.
Tapi kan arahnya kan pengungkapan peristiwa.
Seperti itulah kira-kira.
Kalau saya boleh mengutip.
Pernyataan dari Komjen Ali Dono.
Kepala Badan Reserse Kriminal Polri.
Mengatakan kasus penyerangan Novel Baswedan ini.
Dalam kategori hit and run.
Jadi memang agak susah mengungkapkannya. Lalu.
Kalau dari polisi sendiri sudah menyatakan statement seperti ini.
Lalu bukannya kita ngomong skeptis.
Dengan sikap bagaimana proses penyidikan selanjutnya.
Kalau Mas Julius sendiri seperti apa nanti?
Dengan adanya pernyataan dari
Kepala Badan Reserse Kriminal sendiri seperti itu.
Ya, saya sepakat.
Memang ini kasusnya satu ya, Pak Ben.
Ini sebuah teka-teki.
Iya, betul sekali.
Yang kedua, ini sebuah kasus yang hit and run.
Dan jejaknya juga sudah berantakan.
Maksudnya progresivitas itu yang belum dilihat oleh publik.
Tadi saya katakan berulang-ulang.
Momentum dikeluarkannya sketsa ada dua.
Yang pertama dikeluarkan oleh media.
Yang kedua setelah Presiden Joko Widodo bicara.
Dan tentu ini yang membuat publik skeptis.
Jadi bukan tanpa alasan publik skeptis gitu loh.
Tapi ada peristiwa, runutan peristiwa.
Menganggap bahwa penyidik reaktif.
Karena bertindak setelah.
Segera setelah ada tindakan.
Dari pihak-pihak lain.
Yang justru bukan berkewenangan.
Nah, ini yang juga harus dikonfirmasi oleh.
Pak Aridono gitu.
Supaya publik paham.
Apa yang dia maksud dengan hit and run?
Dan bagaimana situasi kondisinya.
Dan bagaimana media bisa mendahului.
Dan terlebih lagi adalah yang
Ditunggu oleh publik ya selama 226 hari ini.
Jadi bukan hanya informasi.
Bukan hanya sketsa gitu.
Dan kami justru senang sekali.
Mendengar keterangan terakhir dari Pak.
Dari pihak Polda Metro Jaya.
Sudah mengantongi nama-nama saksi.
Di situ ada S dan kemudian ada SN.
Inisialnya yang akan kami jaga terus.
Untuk mengembangkan loh.
Ini justru membuat kami menganggap.
Artinya pintu masuknya semakin luas.
Di situ harusnya.
Ada jaminan dari percepatan proses.
Nah, ini yang kami tunggu.
Jadi bukan hanya menyebutkan ada informasi A, B, C, dan D.
Tapi dari sini yang dia ramu.
Karena dulu-dulu kan belum ada saksi.
Baru pemeriksaan lebih dari 60 warga sekitar.
Yang melihat peristiwa.
Tetapi kali ini sudah ada dua nama.
Yang bahkan diduga kuat.
Terlibat dalam perbuatan itu.
Nah, ini tentunya apa jaminan?
Bahwa ada saksi.
Berarti ada jaminan percepatan proses.
Dan ada titik terang seperti apa nanti pengungkapannya.
Kita akan berbicara lagi setelah jeda berikut.
Dan CNN Indonesia Prime News akan segera kembali dengan perbincangan.
Seputar bagaimana perkembangan penguapan.
Kasus penyiraman Novel Baswedan.
Yang sudah memasuki hampir 7 bulan.
CNN Indonesia Prime News akan kembali.
Ya, Anda masih berbincang bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Dan masih ada Mas Julius Ibrani dan Pak Benediktus dari Kompolnas.
Kalau tadi yang saya menarik ya, Anda katakan momentum ya.
Momentumnya kalau tanggal 31.
Ada momentum tertentu.
Kemudian kemarin tanggal 20.
Apakah memang ini seperti kayak timeline dari pihak kepolisian seperti itu?
Bagaimana Anda melihatnya, Pak?
Kalau untuk apa?
Untuk memberikan data ke publik.
Apakah benar memang ada momentum-momentum ya timeline itu?
Untuk memberikan sedikit angin segar buat masyarakat.
Nggak ada lah.
Nggak ada momentum seperti itu.
Kapan harus dikeluarkan, dirilis seperti itu, saya rasa sih nggak ada ketentuannya.
Dianggap sudah memang sudah bisa untuk dirilis ya dirilis.
Kalau memang belum waktunya dirilis ya tidak akan pernah dirilis kan seperti itu.
Hal-hal yang banyak pertimbangan.
Kan nggak boleh sembarangan juga.
Hal-hal seperti
saya akan coba mencoba
Saya akan coba memberikan informasi terkait dengan pernyataan.
Dari saksi tadi Mas Julius juga mengatakan bahwasanya.
Polisi sudah sangat detail mengatakan bahwa saya ada dua saksi.
Berdasarkan data dari koran Tempo yang dirilis tiga keterangan saksi.
Terkait dengan pelaku penyerangan.
Terhadap Novel Baswedan 11 April lalu.
Berikut kita lihat.
Keterangan para saksi tersebut?
Saksi pertama, 2 bulan sebelum kejadian.
Ada dua orang duduk di situ.
Menunjukkan kursi di depan masjid.
Al Ihsan duduk lama.
Sekitar 2 jam dari sebelum.

Pandangan mata ke arah rumah Pak Novel.

Satu gendut, kulit putih.
Rambut lurus, pakai celana putih.
Dan rambut agak cepak.
Ini keterangan dari saksi pertama.
Lalu kita lihat keterangan saksi kedua.
Saya melihat dua kali.
Senin 2 pekan lalu.
Pas subuh dan Senin subuh.
Sehari sebelum kejadian.
Dua orang duduk, duduk.
Tak jelas dekat masjid.
Bukan orang sini.
Satunya tinggi, satunya gendut.
Sebulan sebelum penyerangan.
Ada orang datang.
Berkali-kali ke warung.
Bisa seminggu, bisa sampai.

Duduk tidak jelas.
Yang saya ingat, satu badannya kurus.
Setelah kejadian Pak Novel.
Mereka enggak pernah.
Tiga orang saksi nih.
Hampir sama ya, ada yang spesifik tubuhnya tinggi.
Gendut, kurus gitu ya. Kalau Mas Julius melihat.
Ini memang saksi-saksi ini.
Apakah memang saksi yang tadi disebut
Oleh Kapolda sendiri secara eksplisit.
Nama S dan SN.
Dari beberapa saksi kunci ini?
Ya, kami juga melihat.
Ini bahkan 2 bulan sebelumnya dikatakan ya.
Intensitasnya itu lebih tinggi kedatangan.
Mereka itu di 2 minggu, 3 minggu.
Sebelum kejadian itu semakin tinggi dan.
Saksinya juga semakin banyak, bukan hanya.
Warung, tetapi orang yang warawiri.
Di sekitar rumah Novel Baswedan.
Juga termasuk security juga.
Menyaksikan orang orang ini.
Yang ujungnya adalah hilang.
Ini saksi-saksi yang harus dijaga.
Sketsa-sketsa yang sudah didapat inilah.
Yang harus sesegera mungkin diproses.
Oleh penyidik untuk menaikkan.
Status penyelidikan ini menjadi.
Penyidikan. Artinya apa?
Sudah ada satu modal kuat di tangan.
Untuk mencari para pelaku ini.
Bisa saja kemudian ditetapkan.
Sebagai tersangka atau mungkin ditangkap.
Dulu baru ditetapkan sebagai tersangka.
Nah, ini yang ditunggu-tunggu oleh publik.
Dari segala informasi yang dia dapat.
Mau ngapain?
Apa yang hendak dilakukan dan targetnya apa.
Saya sepakat dengan Pak Ben tadi bilang.
Memang tidak ada jangka waktu deadline, timeline.
Segala macam, tetapi dengan segala.
Yang sudah didapat hari ini.
Apalagi yang mau dikejar?
Jangan sampai menunggu ya masyarakat sipil.
Demo dulu ke KPK.
Melihat misalnya pimpinan KPK yang kurang aware.
Yang begitu tinggi dengan perkara korupsi.
Yang ditangani oleh Novel Baswedan.
Atau mungkin kita demo dulu Polda misalnya.
Yang terlihat lamban dan responsif.
Ketika media massa mengeluarkan rilisnya.
Nah, ini yang jangan sampai terjadi.
Kenapa publik akan menilai sesuatu yang negatif?
Nantinya. Ya, kalau Pak.
Benny melihat tadi ada kesaksian saksi.
Bulan bahkan ya katanya.
Meskipun di TKP sudah tercemar dengan.
Pemindahan alat bukti segala macam.
Polisi bisa nggak sih menarik garis ke
Belakang gitu ya untuk melihat dan.
Tidak hanya sekedar pada saat kejadian.
Ya, kalau bagian dari teknik.
Penyidikan ya bisa aja bahwa.
Ada orang orang yang sudah.
Masuk ke dalam.
Dalam arti kata target-target yang.
Yang bisa di dalam.
Suspek di dalam.
Kategori suspek seperti itu ya.
Cuman tidak dites dulu di depan.
Pinggirnya dulu untuk nanti.
Menuju kepada seperti orang yang di.
Sudah ditargetkan itu kan.
Merupakan bagian dari teknik penyidikan.
Seperti itu. Strategi. Kayak.
Kayak hal-hal seperti itu ya mungkin ya bagian dari.
Strategi penyidikan. Ya, saya tadi.
Menarik adalah pernyataan bahwasanya.
Sekarang yang menjadi pertanyaan adalah.
Citra Polri-nya kalau misalkan meskipun.
Karena Bapak katakan tidak ada target.
Bisa berbulan-bulan, bahkan bertahun-tahun.
Gitu ya. Tapi kalau berlama-lama.
Apakah citra Polri sendiri jadi.
Tidak mendapatkan trust lagi dari masyarakat.
Karena sekarang beredar kasus.
Yang lebih complicated mungkin bisa lebih.
Diungkap. Kenapa kasus seperti ini?
Begitu lama gitu.
Mungkin saja ada kasus yang lebih.
Complicated, lebih cepat terungkap.
Ada kasus yang.
Publik menganggap tidak terlalu.
Tapi lama sekali.
Seperti itu ya mungkin ya resiko.
Inilah ya resiko penyidik.
Nggak ada timelinenya, nggak ada targetnya. Dalam arti.
Kata harus selesai di dalam sebulan.
Nggak ada yang bilang begitu kok.
Ketentuan hukumnya juga nggak ada itu.
Bahwa penyidikan harus selesai seminggu misalnya.
Lidiknya seminggu, sidiknya seminggu.
Nggak ada ketentuan.
Kemudian yang penting keinginan.
keinginan untuk mengungkap sudah ada dari pihak kepolisian
Dorongan masyarakat juga semakin kuat. Kalau tadi.
Tim pencari fakta dan segala macam independensi.
Harus segera kembali ya.
Mengemuka. Kalau Anda melihat memang.
Meskipun Bapak Wakil Presiden juga.
Yusuf Kalla tidak perlu, kemudian juga ketua KPK.
Sendiri juga mengatakan belum perlu.
Adanya tim pencari fakta lagi. Anda melihat
Seperti apa sih urgensinya saat ini?
Urgensi itu ada di
Dilakukan oleh Novel Baswedan dalam.
Kerangka kinerja dia di KPK.
Itu urgensi yang perlu dilihat.
Kita tahu dia tengah berada.
Dalam satu situasi.
Mengusut perkara mega korupsi.
Dan dia adalah salah satu penyidik senior.
Yang memegang kasus perkara.
Itu urgensi yang.
Harusnya menjadi pegangan.
Bukan hanya jadi penyidik.
Tapi kami juga melihat sepertinya ini juga tidak.
Dipegang oleh ketua KPK itu sendiri.
Agus Raharjo berkali-kali bilang.
Kami serahkan, kami serahkan, kami serahkan.
Tanyakan kepada Agus Raharjo.
Berapa jumlah penyidik senior?
Di KPK yang KPK miliki saat ini.
Sedikit sekali jumlahnya.
Novel Baswedan akibat insiden ini.
Jumlahnya semakin menipis lagi.
Padahal kita tahu Novel Baswedan banyak.
Berperan dan bahkan pasang badan ya.
Dalam perkara perkara korupsi yang
Sensitivitasnya terhadap politik tinggi sekali.
Saya sudah katakan berkali-kali tadi.
Dalam perjalanan pulang mengendarai.
Sepeda motor sudah berapa kali diserempet.
Lebih dari 6 kali diserempet, ditabrak.
Dan masih selamat sampai detik ini.
Dan ketika disiram.
Air keras pun pimpinan KPK.
Untuk bergegas mendorong proses pemeriksaan ini.
Nah, ini yang kami pertanyakan.
Juga jangan-jangan memang tidak punya.
Kepentingan nih untuk menggunakan.
Tenaga Novel mengusut itu. Gitu.
Nah, kalau dari kepolisian sendiri.
Ini yang harus juga ditanamkan kepada.
Penyidik, ada peran besar Novel.
Korupsi yang besar yang ditangani.
Jadi tidak boleh tutup mata, tidak boleh.
Melihat Novel hanya sebagai satu individu.
Biasa saja. Kalau Pak Benny sendiri tadi sempat mengatakan.
Bahwasanya pihak penyidik.
Pasti tidak akan melibatkan apa namanya opini.
Politik ya ataupun sesuatu paradigma.
Tentang ada keterlibatan kasus politik.
Ataupun sesuatu yang kasus lebih besar.
Lagi di belakang. Lalu bagaimana nih menjembatani?
Hal tersebut untuk tetap berlaku.
Fair, tapi tidak tadi melibatkan.
Banyak opini-opini yang sifatnya lebih ke.
Politik? Ya, kalau penegakan
Hukum ya harus jauh dari.
Politik lah. Kalau terlalu.
Ya kan? Koridornya aja.
Kalau kita melihat bahwa sudah jalan.
Sesuai koridor penyidikannya sudah.
Ya, dalam arti kata sesuai dengan.
Ketentuan SOP yang berlaku. Ya.
Sebagai pengawas fungsional ini.
Kan kita melihat kalau memang.
Benar ya kenapa kita harus cari kesalahan?
Kita dukung terus maju.
Supaya cepat selesai. Tapi.
Kalau masuk politiknya.
Kita juga pasang barrier juga mungkin.
Supaya tidak, kalau udah masuk.
Ke penegakan hukum ada politiknya.
Bahaya lah. Ya, terima kasih buat.
Bapak dan Mas Julius dan Pak Benny untuk.
Berbincang hari ini mengenai bagaimana.
Perkembangan dan pengungkapan.
Ke depannya terhadap kasus penyiraman.
Air keras yang menimpa Novel Baswedan. Terima kasih.
sudah berbincang bersama pak benny terima kasih
Di CNN Indonesia Prime News. Ya, CNN Indonesia.
Prime News segera kembali dengan informasi lain.
Tetaplah bersama kami.